Kita ke informasi lainnya, kualitas udara di Kota Padang, Sumatera Barat juga terus memburuk akibat kebakaran lahan yang semakin meluas.
Untuk itu masyarakat diimbau untuk menggunakan masker guna mencegah pengaruh buruk yang ditimbulkan kualitas udara.
Beginilah visual pemandangan Kota Padang, Sumatera Barat sejak beberapa hari terakhir.
Gunung Padang yang berada di kawasan pantai terlihat tertutup kabut asap.
Itu juga dengan halnya dengan kondisi di pusat kota yang terpantau gelap akibat tertutup kabut asap.
Kondisi ini sudah berlangsung sejak 2 pekan lalu, di mana BMKG mencatat sebanyak 609 titik panas terpantau di Pulau Sumatera.
Untuk mengatasi dampak akibat penurunan kualitas udara, warga diimbau menjaga kesehatan dengan menggunakan masker atau pelindung saat beraktivitas.
Kondisi sedang itu berarti kan sedikit lagi sudah menuju level tidak sehat.
Sebenarnya seperti itu.
Secara umum ya ini.
Secara umum gambaran dalam satu harian.
Tapi kalau dirinci per jam per jamnya, bisa jadi yang awalnya merupakan level sehat.
Tapi jam-jam tertentu bisa aja menjadi level yang dia sudah tidak sehat lagi gitu, pada jam-jam tertentu.
Biasanya itu kondisi di pagi hingga menjelang sore, siang lah, siang hari gitu biasanya.
Ini sudah berapa lama berlangsung?
Sebenarnya kalau pantauan kami itu sudah dari 2 minggu yang lalu.
Cuma kadang dia tinggi, kadang turun.
Kadang tinggi, kadang turun.
Dan baru stabil naik terus itu sekitar 3 hari yang lalu.
Nah, sementara pemerintah Kota Palangkaraya khususnya Kecamatan Pahandut membagikan 6.000 masker.
Kepada siswa-siswi SD dan juga SMP yang sudah berapa minggu harus memakai masker.
Saat kegiatan belajar mengajar di sekolah.
Asap dari kebakaran hutan sudah mulai mengganggu aktivitas warga.
Bahkan banyak pula siswa yang izin karena sakit menderita ISPA.
Angka penderita ISPA di Kota Palangkaraya naik drastis dalam 2 bulan terakhir.
Di Agustus, kasus mencapai 1.748 kasus dibandingkan pada bulan Juli yang berjumlah 637 kasus.
Sementara itu, titik kebakaran hutan dan lahan di Palangkaraya juga terus meluas.
Dan semakin sulit untuk dipadamkan.
Titik-titik api itu semakin banyak, makanya harapan kita anak-anak inilah yang nantinya paling rentan sekali dengan ISPA ya. Karena Pak Wali sempat memesankan kepada kita, tolong perhatikan sampai hal yang